Pebulu tangkis Sony Dwi Kuncoro tak bisa menyembunyikan kegembiraannya.
Usai dirinya menjadi juara Singapura Terbuka 2000.
Saat tiba di Bandara Juanda, Surabaya Selasa sore.
Meski sudah terlempar dari pelatnas karena cedera punggung pada tahun 2014 lalu.
Arek Surabaya ini mampu bangkit kembali dan meraih gelar internasionalnya.
Sony disambut langsung oleh sejumlah simpatisan, keluarga,
Serta Ketua Umum PBSI Jawa Timur sepulang dari Singapura.
Ia baru saja mengalahkan Lin Dan dari Tiongkok pada Singapore Open Super Series.
Buat Sony, ini adalah awal kebangkitan karirnya kembali.
Kemenangan di Singapura Terbuka pernah ia rasakan ketika tampil pada 2010 lalu.
Dan setelah itu, Sonny tak pernah lagi mencicipi gelar Super Series.
Setelah keluar dari tim nasional karena cedera punggungnya.
Ia sempat berbulan-bulan menggantung raket.
Ia bahkan hampir pupus harapannya.
Namun dirinya kembali bangkit kembali.
Ia kembali turun ke arena merayap dari peringkat bawah.
Dan akhirnya bisa kembali menjadi juara.
Salah satu yang membantu saat vakum adalah istrinya, Gading Safitri.
Saat drop setelah terlempar dari Pelatnas Cipayung 2014.
Sang istri tetap memberi semangat dan terus menemani.
Bahkan, selama inilah sang istri menjadi pelatih Sony.
Sebenarnya kalau pemain kelas dunia untuk Sony ya. Kalau untuk tekanan.
Itu rasanya malah buat dia nggak nyaman, buat tertekan. Karena kalau sedangkan suami ini hanya butuh satu orang yang dampingin, kayak dia maunya apa.
Hari ini latihan, latihan apa dia maunya hari ini maintenance.
Dengan dua gelar dari Singapura Terbuka 2016.
Maka Indonesia masih melanjutkan rentetan gelar di turnamen Super Series sepanjang.
2016. Triburoto Purnawanto, Surabaya.